Memilih jalur yang tepat saat mudik akan membantu Anda sampai ke tempat tujuan.
Tentunya dengan cepat, aman, dan juga nyaman.
Pastinya, dan kali ini tim kita telah menjelajahi jalur mudik daerah selatan dari Bandung menuju ke Garut.
Saya siap berangkat ke Garut. Yuk, Kang.
Perjalanan jelajah jalur mudik ke Garut saya mulai dari ibu kota Provinsi Jawa Barat, Bandung.
Jalur Nagreg menjadi jalur utama menuju Garut.
Namun kali ini saya ingin menjelajahi jalur alternatif melalui jalur Cijapati.
Sebelum memasuki jalur Cijapati, sebaiknya menghindari jam 2 siang, 10 malam, atau 6 pagi.
Pada jam-jam tersebut, Anda akan disambut kemacetan di sepanjang Jalan Rancaekek.
Penyebabnya, jam-jam tersebut bertepatan dengan waktu pulang karyawan pabrik tekstil yang ada di sepanjang jalan ini.
Jalan di jalur Cijapati sudah baik dan layak untuk dilewati.
Namun, Anda perlu berhati-hati karena jalan berliku dan tikungan tajam.
Penerangan pada malam hari pun belum merata.
Polda Jawa Barat masih mengusahakan pengadaan penerangan dan keamanan sebelum musim mudik tiba.
Tapi tetap kita akan prioritaskan personil untuk mengamankan di sana dan akan kita siapkan pospam.
Setiap jalur alternatif yang akan dilewati.
Jalur Cijapati akan membawa Anda ke Kadungora menuju Garut.
Perjalanan di jalur ini saya tempuh selama lebih dari 3 jam di hari biasa.
Saya pun sampai di Garut dan siap untuk menjelajahi jalur selanjutnya.